Kamu teh ngapain di sini?
Aku tuh nungguin kamu dari tadi.
Aku kabur dari rumah, Cut.
Barang-barang kamu teh mana?
Mari. Iya, Pak.
Kalau naik motor lihat-lihat dong.
Atau kamu sengaja berkomplot sama Aceng?
Tidak seperti itu.
Saya mah seneng.
Soalnya ada yang bisa nyiksa Aceng.
Aku tuh kadang suka ngantuk.
Kalau baca komik.
Sama, dulu aku juga kayak gitu.
Tapi dipaksain aja.
Kamu kok betah sih?
Tiap hari di rumah sendirian.
Kamu gak coba main sama teman teman kamu di luar?
Loh, sudah sore begini kok.
Masih ada di sini.
Sebentar lagi malam lagi.
Nanti kamu dicengin papi kamu loh.
Ya, Febri, aku pulang dulu.
Si Edward ngajak ngobrol apa aja?
Gak aktif sih teleponnya si Entut.
Jangan-jangan dia pergi sama si Sobri.
Bisa jadi nih anak pergi sama si Sobri.
Masa harus ke rumah Pak Kemet lagi?
Lagi sih? Nyebelin banget ah.
Ini kan kalungnya si Dadang.
Kok ada di sini?
Ini dia mau ngerjain saya atau jatuh beneran ya?
Nangis tujuh turunan kamu dang kalau kalung ini hilang.
Mau ngerjain motor saya ya?
Eh, tidak bisa.
Saya tahu isi kepala kamu.
Oh, saya mau berbuat baik sama kamu, Dang.
Saya kerjain kamu dah.
Tin, kamu lihat Entut lewat sini nggak?
Aduh, ke mana ya tuh anak ya?
Ya udah kalau gitu saya permisi ya.
Kamu teh ngapain di sini?
Aku tuh nungguin kamu dari tadi.
Aku kabur dari rumah, Cut.
Itu mah namanya baru rencana kabur.
Yaudah tuh masuk ya.
Tuti belum pulang juga.
Belum, Pak Ustadz.
Kamu lihat entut gak?
Sobri nggak lihat.
Mungkin dia lagi jalan sama temennya.
Maaf, saya mesti ke musola.
Udah hampir maghrib.
Bener gak liat entut?
Beneran, Ce, gak liat.
Saya mau ketemu sama bu Dokter.
Bu Dokternya ada?
Kata Pak Sekdes saya disuruh kemari.
Untuk ketemu bu dokter.
Ada apa ya, Bu?
Apa rumahnya ada yang harus saya perbaiki?
Enggak, Kang, bukan.
Bukan masalah rumah kok.
Saya tuh pengen bikin sesuatu di sini.
Saya masih bingung sih antara bikin kolam ikan kecil gitu.
Atau kayak taman kecil.
Ya maksudnya supaya anak-anak gak bosen aja kalau lagi nunggu di sini.
Jangan kolam ikan, Bu Dokter.
Anak anak suka ngelempar sesuatu ke kolamnya.
Iya juga ya.
Atau Akang ada ide?
Bagaimana kalau taman bermain yang ada ayunannya sama perosotannya, Bu?
Cocoknya di sini, Bu.
Cocok atau tidak?
Atau Kang Koswara bisa gambar?
Nanti biar saya lihat.
Tapi Kang, saya tuh sebenarnya paling gak suka sama orang yang kalau kerja itu asal-asalan.
Ini Kang Koswara baru kelar jualan?
Iya Bu, saya udah selesai jualan langsung ke sini.
Ciloknya masih ada?
Tapi kalau Bu Dokter mau.
Nanti saya buatkan khusus buat bu dokter.
Boleh, Kang, kalau nggak ngerepotin.
Enggak, Bu, sama sekali nggak ngerepotin.
Ada yang lain lagi, Bu?
Kalau begitu saya permisi dulu.
Makasih ya, Kang.
Ada opa Om Dadang?